Seorang nenek dipukul oleh anaknya. Suryati, seorang ibu berusia
Usia 70 tahun, warga Jalan C Mencirim, Sunggal, Deli Serdang, Sumatera Utara ini
Diduga dianiaya dan diusir dari rumah oleh anaknya yang berusia 30 tahun.
Penganiayaan itu mengakibatkan kepala Suryati luka parah akibat dilempar anak kandungnya dengan benda keras.
Suryati mengaku kemarahan anaknya terjadi pada Senin pagi.
Saat itu, korban menolak memberi uang yang diminta anaknya.
Usai mendapat perlakuan kasar, korban kemudian diusir dari rumahnya sendiri oleh anaknya.
Dalam kondisi luka di kepala, korban pergi ke masjid hingga akhirnya ditampung oleh warga sekitar.
Suryati diantar tetangganya yang merupakan pengurus salah satu masjid di Sei Mencirim, Sunggal, Deli Serdang ke Mapolrestabes Medan.
Jam 2 malam itu saya diusir, saya keluar pelan-pelan jalan-jalan ke mana, ke mana.
Akhirnya saya ditunjukkan Tuhan aku ke masjid saya.
Kalau istri orang itu, Bu?
Itu rumah saya, kaki diusir dia.
Saya udah ngalah keluar juga, tapi didatengin juga. Telepon.
Video penganiayaan terhadap seorang perempuan berusia 48 tahun di Jalan Galaksi Raya, Kota Palangkaraya.
Yang terjadi pada Sabtu malam, 12 Februari kemarin, viral di media sosial.
Korban mendapat beberapa kali pukulan oleh terduga pelaku berinisial OT, 27 tahun.
Akibat pukulan beberapa kali, korban mengalami luka memar di sekujur tubuh.
Beruntung, kejadian ini sempat dilerai oleh warga sekitar lokasi kejadian.
Korban tak terima hingga melaporkan kasus ini ke aparat kepolisian Polresta Palangkaraya.
Peristiwa penganiayaan ini dibenarkan oleh Kasat Reskrim Polresta Palangkaraya Senin siang.
Kompol Toduan Agulto menuturkan terjadinya penganiayaan ini berawal dari kesalahpahaman.
Adanya kecelakaan lalu lintas antara mobil korban maupun mobil terduga pelaku.
Berawal mula dari kesalahpahaman dari kedua belah pihak ini.
Mengira terjadi laka lantas, yaitu mobilnya serempet.
Ada ketersinggungan sehingga terjadi cekcok mulut dan terjadilah penganiayaan.
Pelaku sementara sudah diamankan, akan tetapi belum.
Saya belum bisa berkomentar terkait duduk perkaranya secara detail seperti apa.
Kasus penganiayaan ini kini masih dalam penyidikan petugas Satreskrim Polresta Palangkaraya.
Tim Liputan CNN Indonesia.